Stok ataupun persediaan cabai di dalam kulkas Anda sudah seberapa banyak?
Apakah harus membeli lagi ke pasar?
Karena harga cabai rawit hingga hari ini masih menembus angka lebih dari Rp100.000.
Masih cukup tinggi ya, Rp100.000 per kilogram.
Ini lebih mahal daripada harga daging sekilo nih.
Nah, banyak masyarakat yang kelimpungan.
Kenapa? Karena cabai itu kan bagian dari makanan sehari-hari kita.
Nah, ada cara pemirsa untuk mengantisipasi hal itu.
Ada cabai jenis dragon yang menjadi alternatif pengganti cabai rawit bagi warga ataupun juga bagi petani.
Inilah cabai dragon yang ditanam di area persawahan di Dusun Cilembu, Magelang, Jawa Tengah.
Cabai jumbo yang belum dipatenkan namanya ini sengaja ditanam dan dikembangkan oleh Muhammad Ajik Tarmizi, warga Yogyakarta.
Ajik mengaku, benih cabai dragon didapat dari temannya yang bekerja di sebuah kantor botani di Tiongkok.
Cabai ini adalah hasil persilangan cabai tropis dengan cabai hutan Tiongkok.
Benih cabai jumbo tersebut kemudian mulai dikembangkan setahun lalu di kawasan Magelang dan sekitarnya.
Selain bentuk fisiknya yang jumbo, cabai dragon memiliki tingkat kepedasan yang sama dengan cabai rawit.
Harganya pun sangat terjangkau, sekitar Rp35.000 per kilogram.
Tingkat kepedasannya ini, pedasnya itu udah.
Karena kita tahu bahwa mereka juga ngerti bahwa orang-orang Indonesia itu kan suka pedes.
Memang dibuat untuk pedes.
Dicari untuk formulanya pedas.
Nah, ini baunya aja udah.
Cara menanam cabai jumbo tersebut secara teknis sama dengan penanaman cabai pada umumnya.
Hanya, petani perlu mengubah pola perawatan tanam dengan memperhatikan kebersihan lingkungan, pengobatan, dan pemupukan.
Trijoko Purnomo, Magelang.